Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan Rabu pagi memenuhi panggilan KPK untuk dimintai keterangan terkait dengan penyelidikan penyelenggaraan Formula E.
Anies sehari sebelumnya mengaku tidak ada persiapan khusus untuk diperiksa KPK.
Anies Baswedan tiba di gedung KPK Jakarta pada pukul 9 lebih 25 pagi.
Anies datang terlihat sendiri dan membawa sejumlah berkas.
Anies tidak banyak berkomentar banyak dan hanya melemparkan senyum kepada wartawan lalu masuk ke gedung KPK.
Rencananya Anies hari ini dimintai keterangan terkait penyelenggaraan event internasional Formula E yang digelar pada Juni 2022 lalu.
Sementara itu pihak KPK menegaskan pemeriksaan Anies Baswedan murni proses hukum, tidak ada kepentingan lain.
Kepala Bagian Pemberitaan KPK,
Fikri mengungkapkan Anies Baswedan diperiksa untuk dimintai keterangan dan klarifikasi soal gelaran ajang balap Formula E.
Namun Ali Fikri enggan mengungkap materi pemeriksaan Anies karena masih dalam proses penyelidikan.
Namun perlu kami tegaskan bahwa ini merupakan proses hukum, tidak ada kepentingan lain.
Sebagai kebutuhan dari proses penyelidikan yang sedang KPK.
Mengenai materi permintaan keterangan dan klarifikasi tentu tidak bisa kami sampaikan kepada masyarakat saat ini karena proses penyelidikan masih terus berjalan.